Koresponden CNN Indonesia Silvano Hajid saat ini berada di lokasi penggusuran.
Vano, bagaimana kondisi di lokasi penggusuran saat ini?
Tiffany dan Prabu, jika tadi pada pukul 9.30 sempat ada perlawanan dari warga di Kampung Dadap ini.
Mereka melemparkan batu pada ratusan tentara dan polisi yang berjaga di sini untuk memberikan surat peringatan kedua.
Tetapi saat ini situasi sudah mulai terkendali.
Lepas pukul 12 siang tadi sudah mulai ada sedikit pengurangan atau terpecahnya konsentrasi massa saat ini.
Dan jika saya bisa gambarkan saat ini di belakang saya, jaraknya sekitar 500 meter dari sini.
Inilah warga yang masih menduduki jalan atau menutup akses jalan menuju Kampung Dadap.
Sebenarnya ini mereka juga sebagai salah satu aksi penolakan.
Dan juga yang kedua merupakan.
Aksi tidak terima karena hunian mereka akan digusur.
Padahal mereka juga sudah menempati selama puluhan tahun di sini.
Dan yang akan digusur ini akan dijadikan bangunan lain.
Apalagi mereka juga lebih makin tersulut dikarenakan adanya mega proyek pembangunan.
Dan ini Kampung Dadap menjadi salah satu akses lainnya menuju pulau-pulau.
Atau reklamasi di pantai utara.
Kabupaten Tangerang, Prabu. Ya baik, Silvano.